Tamiya, mainan mobil four-wheel drive mini yang pernah booming di tahun 90-an, kini marak lagi.
Di Bali, sejak 2 bulan terakhir, tempat penyewaan trek Tamiya yang ada di Jalan Gunung Rinjani dan
Denpasar ramai didatangi penggemar Tamiya. Dan di tempat ini, pemilik mobil-mobilan four wheel
Drive Mini bisa bermain sepuasnya hanya dengan membayar sewa sebesar Rp5.000. Uniknya yang
Bermain Tamiya bukan anak-anak, melainkan orang dewasa. Mereka mengaku kangen zaman SD dulu.
Media sosial, Tamiya rame lagi ini kan, ya udah saya beli gitu. Langsung di sini pertama Tamiya saya.
Pertama beli, habis itu, wah ternyata rame juga.
Di sini dan banyak peminatnya kan. Berarti sudah, dan ternyata selama pandemi gini orang-orang ini.
Nostalgia semua. Pengelola trek sekaligus penjual Tamiya mengaku selama pandemi, terutama
Saat penerapan PPKM bulan Juni lalu, penyewa trek dan pembeli Tamiya mulai ramai. Kemarin kita
Batasin 10 orang per apa namanya? Jadi di arena itu tetap ada 10 orang. Jadi nggak boleh lebih.
Jadi kalau memang ada teman yang memang mau main, mereka tunggu dulu.
Nah, itu kita untuk jaga sih sebenarnya apa namanya, supaya tetap bisa tetap main.
Tamiya bisa didapatkan dengan harga yang terjangkau.
Dari yang paling murah Rp35.000 dan paling mahal Rp200.000 per unit.
Namun bagi penggemar yang suka memodifikasi Tamiya,
Memiliki bodi bagus dan kuat serta kecepatan tinggi.
Butuh uang tidak sedikit.
Bisa mencapai 4 hingga 5 juta rupiah. Nandang Astika, Denpasar, Bali.